Mau lulut mandi, lulut adus ke kantor PDAM.
Aksi mandi dan cuci pakaian yang dilakukan oleh keluarga Achfan Afandi atau dikenal Babe Afan.
Di kantor PDAM Kota Malang yang kini berubah nama menjadi Perumda Air Minum Tugu Tirta, viral di media sosial.
Saya mau kepinginnya sih mandi-mandi di ruangannya direktur.
Cuma karena direkturnya masih ada acara di Grand Mercure, jadi ditutup.
Video berdurasi hampir 3 menit ini menggambarkan protes keluarga ini yang datang ke gedung tersebut.
Karena aliran air di rumahnya kerap mati.
Dalam sebulan, air di rumahnya mati hingga 3 kali, bahkan pernah hingga selama 2 minggu.
Ditemui di rumahnya Senin siang, Apan mengaku pasca aksi protes beberapa hari lalu,
Kini aliran air di rumah Babe Apan lancar dan tidak mengalami gangguan.
Jadi air mengalir lagi itu tidak menunggu hitungan hari.
Begitu saya pulang ke rumah, air sudah mengalir.
Sebenarnya bisa, sebenarnya bisa.
Atau buktinya setelah saya protes ke kantor PDAM.
Wah, buktinya saya pulang ya lancar sampai sekarang airnya.
Matinya aliran air dari PDAM ini memang kerap dirasakan warga di perumahan Alam Buring Insight.
Warga pun telah merasakan hal ini sudah sejak lama.
Sering sih ada gangguan di sini.
Kadang sampai 2 hari, 3 hari gitu.
Numpang ke saudara kayak gimana lah gitu, Pak.
Kan sulit juga kan.
Buat cari air ya mau ke mana lagi gitu, Pak.
Warga berharap Perumda Air Minum Tugu Tirta meningkatkan pelayanan kepada warga dalam ketersediaan air bersih.